Nah, berbicara soal mobil listrik, calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Anies Rashid Baswedan malah mengkritik kebijakan pemerintah soal subsidi kendaraan listrik pribadi.
Anies menilai subsidi kendaraan listrik pribadi era Jokowi tidak tepat sasaran dan untuk mengatasi polusi udara agak sulit.
Dalam pidato politik yang disampaikan Minggu sore, Anies menilai solusi menghadapi tantangan lingkungan.
Bukanlah memberikan subsidi mobil listrik pribadi, melainkan subsidi transportasi publik berbasis listrik.
Mantan Gubernur DKI Jakarta itu menilai subsidi mobil listrik pribadi justru menambah kemacetan.
Solusi menghadapi masalah lingkungan hidup, apalagi soal polusi udara, bukanlah terletak di dalam subsidi untuk mobil listrik.
Yang pemilik-pemilik mobil listriknya adalah mereka-mereka yang tidak membutuhkan subsidi.
Emisi karbon mobil listrik per kapita per kilometer sesungguhnya lebih tinggi daripada emisi karbon bis berbahan bakar minyak.
Untuk mobil listrik dibandingkan dengan bis berbasis BBM.
Kenapa itu bisa terjadi?
Karena bis memuat orang banyak.
Sementara mobil memuat orang sedikit.